Ke ibu kota, pengguna bus Trans Jabodetabek menyambut baik penurunan tarif angkutan dan kantong parkir.
Tarif bus Trans Jabodetabek dan kantong parkir turun 50%.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mulai Senin 19 Maret menurunkan tarif bus premium Trans Jabodetabek dan tarif kantong parkir hingga 50%.
Tarif bus yang sebelumnya Rp20.000 kini menjadi Rp10.000.
Sementara tarif parkir yang sebelumnya Rp10.000 kini menjadi Rp5.000.
Kebijakan tersebut dilakukan untuk menarik minat pengendara yang tidak tertampung di pintu tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur.
Akibat adanya skema ganjil genap agar beralih menggunakan angkutan umum.
Meski tarif bus telah diturunkan, belum terlihat adanya lonjakan penumpang yang signifikan di halte bus Mega City Mall Bekasi Barat.
Sementara itu, penurunan tarif bus Trans Jabodetabek tersebut disambut baik oleh sejumlah pengguna bus.
Para penumpang yang baru mengetahui kebijakan tersebut berharap turunnya tarif bus premium ini tidak menurunkan standar pelayanan dan fasilitas yang telah ada.

Aturan itu, dan saya pindah ke sini. Saya berharap bahwa.
bagus dong kalau bisa turun sekolah
harapannya apa pak

Takutnya kayak ya serabutan, kayak tolong jaga aja kualitasnya. Kayak ketepatan waktunya sih terutama. Dengan siapa? Baru tahu ini saya. Biasanya sering nggak sih, Pak, naik bis?
Trans Jabodetabek sering. Biasanya kan 20.000. Ah, terus gimana nih setelah harga turun ini tanggapan dari Bapak? Sering banget. Bagus dong kalau bisa turun 10.000. Harapannya apa, Pak? Iya, harapannya dengan turun tarif tapi layanannya harusnya nggak berkurang. Kurang, tetap seperti ini gitu ya. Artinya fasilitasnya harus tetap sama dong.
Sejak diberlakukannya skema ganjil genap di ruas tol Jakarta Cikampek,
Pengendara yang tidak tertampung di pintu tol Bekasi Barat.
Dan Bekasi Timur diarahkan menggunakan bus Trans Jabodetabek sebagai alternatif.
Meski demikian, sejak kebijakan ganjil genap diterapkan,
Minat pengendara untuk beralih ke angkutan umum masih terlihat minim.
Dengan kebijakan penurunan tarif seperti ini,
Diharapkan semakin banyak masyarakat yang beralih menggunakan angkutan umum.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.